Saat ini saudara kami sudah terhubung dengan Kapolresta Tangerang Selatan AKBP Ibnu Bagus Santoso.
Pak Ibnu, informasi sejauh ini soal kronologi jatuhnya pesawat latih seperti apa, Pak? Ya.
Ya baik, untuk kronologisnya masih dalam pendalaman.
Antara dari KNKT untuk memastikan olah TKP.
Kami dari pihak kepolisian seperti biasa mengandung parameter untuk melaksanakan pengamanan.
Dan melaksanakan perbantuan kepada KNKT dan Basarnas untuk melaksanakan evakuasi.
Oke, jam 14.30 ya Pak, jatuhnya pesawat. Betul. Oke. Sekitar 4.
Pak, ini kan lokasi jatuhnya dekat sekali dengan jalan utama, Pak, yang dilalui oleh masyarakat.
Ini seperti apa penanganannya, Pak? Betul.
Selatan Polda Metro Jaya melaksanakan pengamanan, pengaturan arus.
Termasuk pengamanan di wilayah tempat kejadian perkara.
Agar mudah dalam melaksanakan evakuasi.
Termasuk dalam memberikan pertolongan ataupun pengamanan terhadap bangkai pesawat tersebut.
Untuk proses evakuasi yang saat ini berlangsung seperti apa, Pak?
Baik, masih dari pihak KNKT dan Basarnas.
Masih evakuasi untuk mengeluarkan dua jenazah almarhum.
Karena yang satu tadi di trotoar atau di luar pesawat sudah dievakuasi di rumah sakit terdekat.
Oke, artinya yang satu sudah dibawa ke rumah sakit terdekat.
Yang dua masih dalam proses pengangkatan ya Pak dari dalam badan pesawat.
Kalau untuk yang sudah dibawa ke rumah sakit terdekat, kondisinya seperti apa, Pak?
Kalau dari polisi Pak, dari Polresta Tangerang dan juga Polda Metro Jaya,
Berapa personil Pak yang juga diturunkan?
Baik, kami semuanya ada di lapangan, kurang lebih sekitar 85 orang.
Dalam pengaturan arus, pengalihan arus, termasuk pengamanan kepada masyarakat yang menonton.
Termasuk pengamanan dalam memberikan bantuan 91 terhadap ambulan menuju ke rumah sakit.
Oke Pak, untuk korban artinya sejauh ini
Ada berapa orang yang akan dievakuasi dan sudah dibawa ke rumah sakit totalnya, Pak?
Baik, yang meninggal berjumlah 3 orang.
Yang satu tadi sudah evakuasi karena jenazah atau almarhum berada di luar bangkai pesawat tersebut.
Yang dua masih dalam proses pengeluaran dari dalam pesawat.
Untuk identitas dari ketiga korban,
Ya baik, untuk identitas sudah ada.
Nanti akan kita sampaikan lebih lanjut.
Dan penyelidikan dari KNKT.
Pak, kalau di sana tim gabungannya terdiri dari siapa saja, Pak, saat ini yang sedang melakukan proses evakuasi, Pak?
Baik, dari KNKT sudah hadir juga.
Dari Basarnas, dari pemadam.
Juga sudah hadir dari seluruh instansi terkait.
Sudah hadir di lokasi tersebut, termasuk dari aparat TNI dan Polri.
Oke, kalau untuk pengamanan sekitar lokasi, Pak, seperti apa?
Ya baik, kita sudah sampaikan di awal.
Kita melaksanakan perimetri atau pengamanan lokasi.
Kepada pihak dari Basarnas maupun KNKT dalam melaksanakan olah TKP tersebut.
Dan pengeluaran terhadap jenazah.
Area yang disterilisasi dipasangi garis polisi.
Areanya berapa, radiusnya berapa jauh Pak, berapa meter?
Ya, baik dari lokasi sekitar 30 meter.
Karena lokasi tersebut dekat dengan lapangan.
Yang ada di wilayah tempat kejadian perkara tersebut.
Soal dugaan penyebab jatuhnya, apakah sudah ada informasi juga, Pak?
Masih bekerja, nanti akan disampaikan lebih lanjut, Mbak.
Untuk jenazah dibawa ke rumah sakit mana, Pak, rencananya?
Baik, informasi mau dibawa ke rumah sakit.
Ketiga jenazah akan dibawa ke sana semua, Pak?
Tapi hanya 3 korban yang meninggal dunia.
Oke, sejauh ini apakah ada kendala juga Pak dalam proses evakuasi ataupun pengamanan Pak?
Baik, alhamdulillah semua bisa berjalan baik dengan pengamanan termasuk.
Evakuasi yang sekarang masih berlangsung.
Melaksanakan evakuasi pengeluaran dari dua korban jenazah atau almarhum yang ada dalam pesawat masih dalam proses.
Kalau untuk nanti pengangkatan badan pesawatnya akan dilakukan seperti apa, Pak?
Ya baik, nanti setelah selesai nanti olah TKP.
Nanti akan kita sampaikan lebih lanjut untuk penanganan cepat.
Oke, artinya saat ini fokusnya masih mengevakuasi dua korban yang masih berada di dalam badan pesawat ya Pak ya?
Yang kedua, untuk olah TKP dari KNKT biar selesaikan dulu.
Yang kita kepolisian benar-benar memberikan pengamanan, pengamanan arus, pengamanan jalur.
Melaksanakan kegiatan membantu untuk melepas.
Membongkar dari bangkai pesawat tersebut.
Pak, kan ini juga banyak masyarakat yang ada di sekitar lokasi, Pak.
Apa arahan dari polisi agar juga tidak mengganggu proses evakuasi?
Ya, kita himbau agar tidak ada yang melaksanakan masuk ke garis police line.
Dan agar kita himbau untuk tidak melaksanakan video atau foto.
Agar memudahkan proses evakuasi.
Saat ini ada berapa tim, Pak, yang diterjunkan untuk melakukan evakuasi?
Dari semua instansi terkait.
Dari pemerintah Kota Tangerang Selatan.
Dari Kementerian Perhubungan semua.
Untuk melaksanakan pengamanan jatuhnya pesawat tersebut.
Kalau saat pesawat jatuh kan informasinya sedang hujan deras, Pak.
Apakah cuaca juga jadi salah satu yang jadi apa yang diantisipasi juga, Pak?
Baik, sekarang proses evakuasi.
Alhamdulillah cuaca terang, tidak hujan.
Tapi lebih jelas nanti bagaimana prosesnya akan dari KNKT.
Jatuhnya pesawat ini berdampak kepada kendaraan yang melintas.
Tadi jam 2.30 sore tadi, Pak?
Alhamdulillah tidak terjadi jalur sering.
Karena jalur tersebut hanya perlintasan untuk menuju ke arah lapangan.
Dari warga sebelum jatuh.
Apakah ada suara keras yang terdengar oleh warga yang melintas di sana, Pak?
Dan nanti akan kita sampaikan lebih lanjut.
Untuk saksi-saksi yang ada di TKP itu.
Oke Pak, kalau untuk arus lalu lintas Pak, mengingat ini adalah jalan utama.
Seperti apa yang dilakukan oleh Polresta Tangsel?
Kami melaksanakan pengalihan arus.
Yang ada di menuju ke wilayah atau pelintasan tempat pesawat jatuh.
Agar mudah untuk mengakses.
Atau yang lainnya akan mudah untuk tidak memasuki wilayah tempat yang dilalui TKP kejadian pesawat tersebut.
Kalau saat ini proses evakuasinya.
Menggunakan, apakah ada alat-alat berat juga Pak yang akan digunakan nantinya?
Untuk mengeluarkan dua jenazah yang ada di dalam pesawat.
Boleh diinformasikan lagi, Pak?
Kalau identitas apakah sudah bisa disampaikan, Pak, dari tiga korban ini?
Baik, nanti kita sampaikan untuk keterangan.
Nanti baru masih ada.
Dua nama yang sudah teridentifikasi.
Yang satu atas nama Pulung Darmawan.
Yang ketiga engineering masih belum ada identifikasinya.
Oke, dua sudah teridentifikasi. Boleh diulang lagi, Pak, sekali lagi?
Ya baik, yang masih teridentifikasi dari korban, yang satu Pulung Darmawan.
Yang kedua Mayor Purnawirawan Suwanda.
Yang ketiga engineer-nya, tapi masih belum tahu untuk nama korban tersebut.
Oke, yang sudah teridentifikasi tadi artinya pilot dan penumpang ya, Pak?
Ya, masih dua yang sudah teridentifikasi, yang satu belum.
Oke, saat ini yang sedang berlangsung apa, Pak?
Evakuasi terhadap dua korban yang masih berada di dalam pesawat.
Pak, apa yang juga diantisipasi oleh tim gabungan, Pak, dalam proses evakuasi ini?
Selain cuaca tadi juga yang dikhawatirkan hujan lagi, Pak.
Ya baik, kami dari tim dan jajaran.
Melaksanakan yang pertama awal dari KNKT dan Basarnas.
Mengeluarkan dua korban yang masih dalam pesawat.
Yang kedua, mensiapkan ambulan.
Dan peralatannya termasuk pengamanan jalur.
Yang ada di wilayah tempat kejadian pesawat jatuh tersebut.
Pak, ini kalau dari visual yang kami dapatkan,
Juga sedang dipasang terpal di area jatuhnya pesawat.
Ini apa tujuannya, Pak, dipasang terbal ini?
Ya baik, baik agar memudahkan evakuasi karena masih banyak masyarakat warga yang meliput.
Ya, kita menghargai dari pihak KNKT untuk melaksanakan.
Dan Basarnas melaksanakan evakuasi agar lebih mudah fokus dan olah TKP-nya.
Oke, oke. Kalau untuk badan pesawat sudah ada informasi Pak, nanti akan dibawa ke mana juga?
Nanti disampaikan lebih lanjut, Pak, lagi masih fokus dengan mengeluarkan dua jenazah yang masih di dalam pesawat tersebut.
Oke, baik. Terima kasih Pak Ibnu Bagus Santoso, Kapolres Tangsel. Sama-sama, Mbak. Sama-sama.